Provinsi Papua Barat Daya.
Kabupaten Manokwari Selatan ya.
Operator. Ini di kecamatan ini ya?
Di desa kelurahan
Kemudian tolong cek untuk
Perolehan suara Partai Solidaritas Indonesia.
Kecamatan Teminabuan, Kelurahan Wernas.
Nawabuhan kelurahan desanya.
Ini ya, jumlah yang akhir.
Oh, oke, kelurahannya, Mas, atau desanya?
Itu kan Keminabuan, oke, Wernas.
TPS 2, ha, kenapa Mas? Ya.
Kemudian tolong dibandingkan dengan C1 pindainya.
Kosong itu artinya tidak ada tanda apa-apa ini.
Berarti di D tadi berapa, Mas?
Wirnas. Kemudian di atasnya kecamatannya apa namanya tadi? Teminabuan. Betul. Ya.
Iya, benar. Teminabua. Benar. Nggak pakai N, eh? Pakai E, T. T, T, E. T, E. T, Minabua. Ini kah? N Pakai N nggak? Ya.
Oke. Pakai N. Benar. Oke. Di atasnya tadi Kabupaten Sorong Selatan ya. Ya. Sorong Selatan. Oke.
Bawahnya TPS 2, Mas. PSI. PSI. Ini terus di bawahnya calon 1.
Dua, ada berapa calonnya tadi dicek di TPS? 3 ya. Coba dicek C hasil dari TPS. 1, 2, 3. Oke.
Terus ditulis suara partai berapa? 64. Di bawahnya, bukan di situ, bukan di situ, Mas. B, B. B5. B5 ya. Tulis 2.
Calon dua berapa? Calon satu berapa?
Oke, ditulis 231627. Oke. Ini di formulir apa tadi? D ya.
indiasam aja ini ri ona udah davis namanya teman satuamiento bch it s a
Di kabupaten kita cek satu-satu, Mas.
Kita saksikan bersama-sama nol semua ya.
Berarti kan sebetulnya di kecamatan itu.
Desa Wirnas TPS 2.
Angkanya kan 64 23 16 27.
Nah, kalau situasi seperti ini berarti dinolkan.
Nah, sudah sekarang di bawahnya dikurangkan 190.
Kalau setelah dikurangi yang Wernas TPS 2.
Tapi masalahnya kalau saya cek lagi.
Yang diupload hanya yang TPS 02.
Yang diupload hanya 02 itu. Ya, 7.
Karena di forum ini kan.
Kita juga nggak mungkin buka kotak suara.
Karena form C plano kan ada di dalam kotak suara.
Kalau C semua kan harus buka kotak suara.
Di forum ini juga nggak mungkin buka kotak suara.
Dicatat ya, nanti saksi Partai Umat.
Setelah ditelusuri hasilnya seperti ini.
Apa yang disampaikan oleh saksi Partai Umat ya.
Karena ini kan sudah sampai di tingkat pusat ya pimpinan ya.
Artinya seharusnya dari tingkat kecamatan.
Sampai kabupaten dan provinsi.
Seharusnya mereka sudah mengkoreksi terlebih dahulu.
Apa yang terjadi di TPS tersebut.
Lalu kami tidak terima dengan keberatan.
Kalau misalkan diputuskan PSI dikurangi.
Sejumlah suara yang dimaksud.
Karena sekali lagi itu kan bukan kesalahan PSI.
Karena itu di TPS tersebut tidak tercantum sama sekali.
Penjelasan perolehan suara PSI di situ berapa.
Dan juga Bawaslu apa yang terjadi di TPS ini.
Baru saya akan bisa mengafirmasi.
Ini tadi kan coba dibuka yang Excel.
Ini kan cara kita untuk mencermati.
Sampai dengan kalau memang situasinya di TPS itu memang nol.
Kemudian di kecamatan ditulis sekian.
Maka konsekuensinya di kabupaten sekian.
Kalau kita kembalikan kepada situasi di TPS.
Maka hasil koreksinya sekian.
Nah, ini kan masih dimintakan tanggapan.
Silakan teman-teman KPU provinsi.
Situasi TPS 2 Wirnas.
Tapi kemudian di kecamatan tertulis seperti itu.
Saudara saksi dari Partai Umat.
Untuk kami sendiri selaku
KPU Provinsi Papua Barat Daya.
Pleno dan rekap ini sebenarnya sudah dilakukan secara berjenjang.
Dari tingkat TPS, kemudian.
Dan juga naik sampai di kabupaten.
Dan proses penandatanganan berita acara dan sertifikat hasil penghitungan perolehan suara juga sudah dilakukan.
Ditandatangani oleh saksi peserta pemilu yang hadir.
Kemudian sampai pada kita di tingkatan provinsi.
Pada saat melaksanakan rapat pleno.
Rekapitulasi penghitungan perolehan suara.
Juga tidak ada keberatan saksi.
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh.
Semuanya telah berjalan dengan baik.
Dan juga itu sudah disahkan dalam rapat pleno tingkat provinsi.
Dan juga sudah ditandatangani.
Berita acara dan sertifikat rekapitulasi.
Hasil penghitungan perolehan suara.
Saksi dari Partai Umat pun juga sendiri sudah.
Menandatangani dokumen berita acara dan sertifikat.
Dan tidak ada keberatan.
Dengan demikian maka kami melanjutkan.
proses rekap ini ke tingkat nasional.
ditulis mas operator di sini ya terus
oke nah sekarang berarti kan tiga ribu tujuh ratus tiga puluh tiga dikurangi enam puluh empat
Form C hasil plano TPS dengan form D misalkan, itu kalau misalkan jumlahnya
Banyak dan kemudian potensial.
Proses untuk penelusuran penyandingannya disampaikan kepada Bawaslu.
colom c mulai angka enam puluh empat sampai dua puluh tujuh itu dijumlahkan ke bawah

Suaranya dan kemudian setelah kita telusuri di TPS perolehnya 0. Maka cara
Ya, di form kecamatan kan ada suara dari TPS. Sudah kita cocokkan dengan form C hasil TPS ternyata 0. Maka kemudian cara
Mengoreksinya ya suara-suara yang ada itu dinolkan atau dikurangi. Sehingga hasil akhir setelah dikoreksi.
Sekarang ini. Nanti kalau teman-teman PSI keberatan dengan ini juga dicatat di form kejadian apa form keberatan itu ya. Izin.
Pimpinan. Ya. Sekali lagi ya, saya di sini nggak mengerti kenapa akhirnya suara kita dikurangi.
Sejumlah yang tadi. Terus pertanyaannya tadi kan di D kecamatan kita dikurangi sejumlah
Sekian suara. Satu kecamatan itu pertanyaannya ada berapa TPS. Itu kejadiannya kan yang ditemukan.
Jadi satu TPS yang sudah terbukti, udah diupload ke dalam website KPU ya. Lalu kenapa kita dibebankan?
Untuk kehilangan suara kita ya di satu kecamatan tersebut? Itu pertanyaannya satu. Terus yang kedua, ini
Seharusnya kan beban pembuktiannya ada di KPU ya, KPU provinsi terutama dan Bawaslu yang mengawasi.
Tingkat sana, karena saya sendiri bukan orang sana dan tidak tinggal di sana dan tidak menjadi saksi.
TPS di sana juga. Jadi saya di sini butuh kejelasan seperti apa sebenarnya realnya di sana tuh.
Kayak gimana gitu. Jadi ini yang dirugikan kan kita ya sebagai partai PSI gitu ya. Tolong.
Kejelasannya ya. Jadi saya nggak mau, saya menolak banget, walaupun nanti saya akan ajukan lembar.
Keberatan di sidang ini, tapi tolong dijelaskan secara gamblang gitu ya, kenapa ini bisa terjadi.
Oke. Saya ulangi lagi ya. Coba dibuka form di kecamatan. Yang kecamatan ini, Mas. Nah, kecamatan.
Di Sorong Selatan ya. Kecamatan apa tadi? Teminabuan. Kecamatan? Teminabuan. Teminabuan.
Mas, saksi PSI, jumlah akhir paling kanan itulah suara total PSI di Kecamatan Teminabuan. Ya, Ini. Oke.
Nah, kemudian tadi temuannya kan di TPS 2. Itu ada kolom TPS 2, angkanya suara partai 64, calon 1.
Calon 216, calon 327. Ini mestinya kan ditulis berdasarkan perolehan di TPS, betul ya?
Betul. Sekarang kita cek di TPS 02 tadi. Nah, iya, pertanyaan pimpinan. Sebentar, sebentar Mas ya. Sebentar.
Di TPS 2 ini situasinya begini, angkanya pun nggak ada gitu. Saksi kita. Kalau ada angka biasanya ditulis 0. Ini angka.
Nah, oleh karena itu ini kita maknai sebagai nol. Nah, dengan begitu kembali ke di kecamatan tadi.
Sebentar Mas ya. Nah, maka kalau di TPS 2 ini suaranya 0, berarti kan yang di jumlah akhir.
Tinggal dikurangi dengan 64 dikurangi 23 dan seterusnya, begitu kan Bapak Ibu ya? Ya, Oke. Terus.
Di kabupaten ini kan suara suara di kecamatannya segitu, buka di kabupaten. Di kabupaten tadi sudah ada.
Nah, di kabupaten, kecamatannya kecamatan ini perolehannya kan sekian. Tinggal dikurangi dengan yang tadi itu.
Maka diperolehlah yang di Excel tadi. Coba dibuka Excelnya, Mas, Mbak. Ketemunya ini setelah dikurangi, pokoknya.
Faktor pengurangnya itu yang di TPS 2 saja itu 64, 23, 16, 27. Catatannya demikian.
Jadi karena ini secara material bisa dibuktikan, bisa kita telusuri, kita koreksi di sini, Mas.
Nanti saksi PSI kalau tolong nanti saksi Partai Umat juga membuat catatan keberatan ya tentang ini, detail seperti ini, dan kemudian di bagian bawah ditulisi bahwa ini sudah dikoreksi di forum rekap nasional.
Teman-teman PSI kalau keberatan ditulis di form catatan keberatan terhadap situasi ini ketika dikoreksi dan seterusnya. Begitu ya.
Karena faktanya memang begini, Mas, di TPS-nya nol.
Oke, satu lagi mungkin ya, saya ingin penegasan dari pimpinan. Berarti kalau misalkan kejadian khusus kayak gini, ya di mana itu TPS-nya tidak dijelaskan keterangan di dalam kertas itu ya.
Itu berarti kesalahan dilimpahkan kepada partai, bukan kepada penyelenggara.
Loh, kan suara kita dikurangi udah otomatis di sini.
Loh, kan yang terbukti bisa dilihat kan ini, Mas.
Iya, berarti kan itu kesalahan siapa tuh yang nggak mencoreng atau nggak me-checklist checklist. Iya.
Ya itu teman-teman KPPS karena suaranya atau situasi.
Berarti saya nggak ngerti nih kenapa akhirnya itu dilimpahkan kepada kesalahan PSI dengan pengurangan suara. Bukan.
Iya, I know, tapi itu akhirnya dikurangin kan suaranya pimpinan. Ini kan kalau ini dianggap
Kalau ini dianggap kesalahan penyelenggara, KPPS itu aparatnya KPU pusat.
Kalau dianggap dia salah dan belum terkoreksi di kecamatan, belum terkoreksi di kabupaten, bahkan belum terkoreksi di provinsi, ya kami yang mengoreksi di sini, kira-kira begitu.
Di forum awal sampai sekarang semua partai mengalami situasi itu.
Nah, kalau tetap keberatan nanti ditulis di form apa catatan keberatan.